Ini harus diselesain nih.
Oke, saya berani.
Kita selesaikan secara jin.
Cara jin dan cara jantan.
Hei, Pangeran Jin.
Kamu tidak semudah itu bisa menangkapku.
Ugi jadi kecil.
Sekarang lepas dong jaketnya. Ini anu Bu, kita Iping nih lagi meriang, Iping meriang, Iping meriang.
Merindukan kasih sayang. Kemarin Upin tuh demam. Rasanya tuh sampai ke tulang. Kemarin lupa minum obat.
Demam paracetamol. Lepas dong sebentar aja nggak apa-apa ya. Nggak boleh sama dokter Iping, dilarang. Lepas lah.
Lagi musim hujan, lagi musim hujan. Ini cuacanya lagi nggak ngedukung. Ntar hujan, ntar panas. Hiting meriah. Tan, tan, tan, tan, tan. Loh.
Apa toh Belo teriak-teriak bengak-bengok? Bugi diculik sama jin.
Iya bener Tante. Bugi disihir sama jin di depan rumahnya John. Jadi segini nih, manusia liliput.
Ini main ludro ini. Ini lucu nih. Ini zaman apa ini? Itu sihir. Zaman sekarang.
Ada, itu jadul. Sekarang zamannya IT, gak ada jin-jinan.
Kalau Mommy sih percaya. Tahu sendiri kan kalau keluarga Junaidi itu iri sama kita gara-gara
Kita ini kaya, dia tuh ya begitu-begitu aja. Jangan-jangan dia itu pelihara jin. Aduh, gimana?
Nasibnya handsome-nya Mommy. Junaidi lagi, Junaidi lagi. Nggak boleh suuzon terus sama keluarga Junaidi.
bisa sampai segitu aduh
hebat juga lu

Kita akan sesama jin. Sebaiknya kita damai saja.
Jangan ikut kelakuan manusia.
Yang demennya perang, adu domba, saling hasut.
Kenapa diambil semua sama manusia?
Kenapa aku celana?
Ayo buka jaketnya, buka.
Ibu mau lihat mereka buka jaket kan?
Ayo cepetan buka aja.
Ibu pengen buktiin omongan Jun.
Ibu sama anak ibu merem.
Soalnya kita malu.
Tinggal jaketnya aja, Jun.
Benar kan, Bu?
Mana ada orang baik disuruh buka jaket, pas buka jaket ngilang.
Untung kamu ngasih tahu ibu, Jun.
Hei, mau damai tidak?
Lu mau ngapain lu?
Eh, Pangeran Jin.
So akrab lu.
Ikut-ikutan turun dari langit ke bumi.
Aku disuruh untuk memasukkan kamu ke dalam tekuk.
Lu gak usah nyuruh-nyuruh gua masuk ke dalam teko.
Gua masih betah di sini.
Oh, nggak bisa begitu.
Itu kan Gogi.
Ini buat Sandra anak ini.
Kalau kamu mau saya bawa ke negeri jin.
Ini harus diselesain nih.
Oke, saya berani.
Kita selesaikan secara jin.
Cara jin dan cara jantan.
Hei, Pangeran Jin.
Kamu tidak semudah itu bisa menangkapku.

Oh, tidak apa-apa. Mommy, kamu gak apa-apa toh, Nak?
Pogi lupa deh, Mami.
Tadi bilangnya kayak liliput kecil.
Main ludruk ini Belo ini.
Iya, Om, aku ngeliat sendiri.
Nah ini Besar masih normal.
Udah, Popi jangan banyakan ngomong.
Pasti salah terus kalau ngomong.
Aku kagak demen sama kamu.
Kenapa kamu ikut-ikutan ke Pangeran Jin?
Sebaiknya kau pergi dari sini.
Kamu yang pergi dari sini.
Beraninya kamu mempermainkan aku.
ayo keluarkan kekuatanmu
Kelakuan si Jahil, saingan kita.
Yang begini mau hajar aku.
Tidak akan mampu lah ya.
Gini, gue punya kesaktian.
Nih, pegang.
Baunya beda, Bos.
Yang itu bau Bantar Gebang.
Udah, gak usah banyak komen.
Ayo, kalian telat datang ke sini.
Baper lagi, baper lagi.
Ini waktunya pertarungan.
Kenapa kamu baper?
Buat ngedapetin teko dan ngebawa pangeran.
Ke kerajaan jin secepatnya.
Bukannya berantem. Berhenti.
Iya, nggak mau berhenti juga.
Batu.
Yeah.